Peningkatan mobilitas masyarakat dan melemahnya penerapan protokol kesehatan disebut-sebut menjadi penyebab lonjakan tajam kasus COVID-19 dalam beberapa minggu terakhir.
Upaya PPKM Mikro pun diharapkan mampu menekan laju angka penularan COVID-19. Mengatasi lonjakan kasus COVID-19 pasca libur Idul Fitri, pemerintah kembali menerapkan pemberlakuan pembatasan kegiatan masyarakat atau PPKM berskala mikro dengan
Untuk mengatasi lonjakan kasus COVID-19. Upaya perbaikan di wilayah hulu menjadi pekerjaan rumah semua lini.
Tidak hanya menjadi tanggung jawab petugas kesehatan, sinergi antara pemerintah pusat dan daerah juga diperlukan agar pemberlakuan PPKM Mikro berjalan efektif dalam menekan penyebaran COVID-19.
PPKM Mikro saya kira langkah yang tepat yang diinstruksikan oleh Pak Presiden.
Kami Kementerian Kesehatan di bagian dari PPKM Mikro tentu bagaimana mendorong.
Agar supaya testing itu diperbanyak.
Testing itu salah satu cara iya, dengan melakukan tracing.
Kami Kementerian Kesehatan akan membantu sepenuhnya.
Kompak terapkan PPKM Mikro, sejumlah daerah melakukan pengawasan protokol kesehatan ketat di tempat usaha.
Pembatasan jam malam secara serentak, menunda kegiatan belajar tatap muka, hingga penutupan tempat wisata yang ditunjang penegakan aturan.
Keberhasilan pemberlakuan pembatasan kegiatan masyarakat skala mikro bergantung pada pelaksanaan di lapangan.
Ketegasan aparat menjadi syarat paling penting dalam penerapan PPKM Mikro.
Kerjasama antara kewenangan di tingkat pusat dan kewenangan di tingkat daerah juga menjadi kunci PPKM Mikro yang memiliki tujuan utama.
Kepatuhan masyarakat akan protokol kesehatan.